Kabar duka datang dari panggung lawak Indonesia.
Pelawak Margono atau Gogon Srimulat meninggal dunia pagi ini pukul 5 waktu Indonesia Barat di RS Kota Bumi Lampung.
Dikutip dari cnnindonesia.com, kabar meninggalnya Gogon dibenarkan oleh rekan almarhum Tarsan.
Namun penyebab meninggalnya Gogon masih belum diketahui.
Gogon meninggal dalam usia 58 tahun.
Sebelumnya keberadaan Gogon di Lampung adalah untuk mengisi acara bersama rekan-rekan pelawak.
Yang berlangsung pada hari Senin.
Rencananya jenazah Gogon akan dibawa ke Solo, Jawa Tengah.